Belum lagi habis pandemi ini, sudah ada varian baru dari virus corona yang ditemukan di Inggris.
Nah, dampaknya ada beberapa negara termasuk Indonesia yang melarang warga negara Inggris untuk memasuki negaranya.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan terkini tentang situasi di Inggris dan juga bagaimana distribusi vaksin dan penyuntikan vaksin di sana.
Kita sudah terhubung dengan Duta Besar Indonesia untuk Inggris,
Bapak Desra Percaya di London. Selamat malam, Pak Desra, apa kabar? Pak
Selamat malam, Mbak Desra.
Selamat malam Mbak Dea, Mbak Rizky. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah baik. Pak Desra, ini bisa diceritakan nggak sih Pak saat ini kondisinya di Inggris seperti apa Pak?
Di Inggris mulai tadi malam dini hari terjadi pengetatan dan juga perluasan wilayah yang disebut sebagai.
Tier 4. Dengan demikian sudah 2/3 wilayah Inggris itu disebut tier 4, artinya lockdown. Ya. Artinya apa?
Semua penduduk diminta stay at home, tinggal di rumah, pertokoan dan juga sektor hospitality non essential ditutup.
Jadi nggak ada bioskop, nggak ada toko, pembatasan pertemuan baik outdoor maupun indoor, serta larangan keluar masuk wilayah tier 4.
Dan ini diperluas untuk di wilayah Skotlandia, Irlandia Utara, dan Wales.
Kalau ditanya kota seperti apa, lengang. Lengang, sepi, yang biasanya macet, ramai, itu seperti contoh Oxford Street, Regent Street, sepi.
Oke, jadi sepi kurang lebih hampir sama kayak di Jakarta saat ini ya, Fani ya.
Betul sekali Rizky, dan memang Pak, di sana situasinya sepi. Jelang tahun baru ini seperti apa?

Ada himbauan yang disampaikan dari KBRI begitu untuk warga negara Indonesia yang ada di sana saat ini menyikapi situasi lockdown seperti ini?
Tentu Mbak Dea, itu kewajiban kami, kewajiban saya untuk menyampaikan pesan kepada seluruh warga negara Indonesia yang berada di Inggris dan Irlandia.
Untuk mematuhi protokol, mengikuti aturan setempat, dan stay at home.
Karena ini adalah diupayakan untuk mencegah penyebaran lebih lanjut.
Bahkan wali kota London pun sudah membatalkan perayaan tahun baru yang biasanya diselenggarakan di sekitar Sungai Thames, itu sudah dibatalkan.
Dan juga kami selalu mengingatkan warga negara Indonesia untuk selalu menghubungi hotline KBRI, menghubungi kami di sini.
Dan bahkan dengan senang hati silahkan saya juga bisa di DM melalui Instagram saya.
Jadi kita alert dan kita terus berkomunikasi dengan seluruh masyarakat, dengan simpul masyarakat, dan juga satu hal yang penting adalah Persatuan Pelajar Indonesia di UK.
Mereka sangat positif, mereka sangat membantu karena di antara mereka juga banyak yang dokter.
Jadi mereka ini juga membantu beberapa warga negara Indonesia yang dinyatakan positif di Inggris.
Oke, kemudian Pak Desra, ini kan kalau ngomongin soal vaksin juga kita tahu Inggris sudah memulai lebih dulu penyuntikan vaksin kepada warganya.
Nah, untuk para WNI di sana seperti apa nih Pak? Dapat vaksin juga atau tidak?
Inggris sudah memulai vaksin sejak tanggal 8 Desember kemarin, namun juga kapasitasnya kan terbatas masih 20 ribu per minggu.
Kemarin ada berita bagus bahwa AstraZeneca sudah disetujui oleh otoritas kesehatan Inggris.
Dan AstraZeneca akan mulai disuntikan tanggal 4 hari Senin depan ini. Dan tentu saja dalam kaitan ini ada 9 prioritas yang diberikan.
Jadi regardless warga negara mana, sepanjang tinggal di Inggris, itu ada 9 kategori.
Yang pertama dan diutamakan tentu saja mereka yang tinggal di rumah jompo dan tenaga kesehatan.
Nah, untuk WNI, karena WNI juga telah terdaftar di apa yang disebut sebagai
National Health Service. Dengan demikian juga WNI yang berada di Inggris itu eligible atau berhak.
Namun demikian mereka sudah akan disuruh tunggu. Artinya apa? Mereka menerima SMS, menerima email, sudah di alert.
Jadi mohon tunggu dulu karena ada beberapa prioritas yang didahulukan tadi.
Oke, baik Mbak Desra. Nah, kalau Pak Desra, kalau kita berbicara mengenai kondisi warga negara Indonesia di sana
Yang memang menghadapi.
Situasi lockdown begitu. Bagaimana Pak sejauh ini kondisi warga negara Indonesia di sana?
Dan apa harapan yang ingin Pak Desra sampaikan karena kita sudah berada di penghujung tahun 2020 begitu, Pak Desra?
Ya, alhamdulillah warga Indonesia ini, I'm very proud to say, saya bangga untuk mengatakan bahwa.
Gotong royongnya tinggi, saling membantunya juga tinggi, dan termasuk disiplin.
Namun demikian, sebagaimana juga.
Apa yang terjadi di Inggris, terdapat 16 warga negara Indonesia yang positif, 35 sembuh, dan juga sangat tidak beruntung.
Ada 5 yang meninggal, 4 orang dalam pengawasan. Harapan saya tetap patuhi protokol, itu sangat penting.
Kemudian juga ikuti aturan dari pemerintah terus menerus karena berubah-ubah peraturan itu, dan stay at home.
Kalau memang perlu sesuatu, ada yang
Urgent, hubungi hotline Kemlu, maaf, hubungi hotline KBRI, hubungi teman-teman di KBRI, dan juga bisa DM saya.
Harapan saya adalah, tentu saja ini harapan kami semua, vaksin bisa segera berjalan di sini di Inggris, dan dengan demikian warga negara Indonesia juga bisa mendapatkan.
Dan dengan demikian juga harapannya tentu tahun 2021 adalah tahun baru yang mendatangkan kesehatan bagi kita semua.
Terima kasih atas informasinya dan sampaikan salam kami kepada teman-teman WNI di sana, Pak.
Sehat selalu, Pak Desra.
Terima kasih teman-teman juga di Indonesia.
Baik, terima kasih, Pak.